Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Imbauan MUI Jawa Timur agar umat muslim tidak mengucapkan selamat Natal.
Menjadi polemik di ruang diskusi publik.
Di lain tempat setelah beredar kabar adanya pelarangan.
Suasana perayaan Misa Natal di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat berlangsung dengan damai.
Hari ini seluruh umat Nasrani merayakan Hari Raya Natal.
Namun dalam sepekan ke belakang beberapa hal mengganjal hikmatnya suasana Natal di Indonesia.
Isu larangan ucapan selamat Natal hingga larangan perayaan Natal merebak di ruang diskusi publik.
Suasana damai akhirnya mewarnai perayaan Misa Natal di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat.
Umat Kristiani bergembira karena bisa merayakan Natal di tengah terpaan isu adanya pelarangan.
Perayaan Natal di Dharmasraya menjadi sorotan lantaran beredar kabar adanya pelarangan.
Terutama di Kampung Baru.
Namun warga mengaku heran karena kehidupan toleransi beragama berjalan aman selama ini.
Putri Presiden keempat Gus Dur, Yeni Wahid, merespon isu pelarangan tersebut.
Baginya, pelarangan perayaan Natal melanggar undang-undang dan konstitusi.
Melanggar undang-undang itu sudah jelas.
Di Indonesia kan semua setara.
Konstitusi kita sudah menjamin kesetaraan hak setiap warga untuk merayakan.
Untuk beribadah sudah dijamin oleh undang-undang.
Kalau kemudian ada yang melarang, itu jelas sudah melanggar undang-undang.
Dan harus disikapi oleh pemerintah daerah.
Jadi kita menghimbau pemerintah daerah juga lebih tegas.
Memfasilitasi umat untuk bisa beribadah.
Jangan kemudian masa beribadah di rumah nggak boleh.
Sebelumnya Menteri Agama Fahrul Rozi menyampaikan bahwa
Isu pemindahan perayaan Natal di Dharmasraya merupakan kesepakatan bersama.
Karena tak adanya gereja di wilayah tersebut.
Katanya itu kesepakatan yang sudah lama.
Karena di sana tidak ada gereja.
Maka memang Natalan itu disepakati dari dulu memang di Sawahlunto.
Bukan di dua kabupaten itu.
Di Jawa Timur, Majelis Ulama Indonesia atau MUI Jatim mengimbau umat muslim.
Tidak ucapkan selamat Natal kepada umat Nasrani.
Menurut Sekretaris MUI Jatim, pengucapan Selamat Natal atau Selamat Hari Besar.
Agama lain bisa merusak akidah Islam.
Isu larangan perayaan dan pengucapan selamat Natal.
Dinilai dapat mengurangi semangat toleransi dan kesatuan.
Padahal hari raya agama mestinya jadi momen bahagia.
Tak hanya untuk umat agama yang bersangkutan.
Namun juga untuk seluruh umat.
Serta jadi momentum baik untuk membangun semangat kedamaian.
Terang dan semangat Natal seharusnya jadi momentum.
Untuk merawat persaudaraan di antara kita.
Persaudaraan yang belakangan mendapatkan ujian tidak mudah.
Dalam konteks sosial dan politik kita sebagai sebuah bangsa yang majemuk.
Kami akan mengajak Anda untuk merayakan Natal malam ini.
Dengan semangat persaudaraan ala Indonesia.
Bersama para narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Di studio malam hari ini ada Pendeta Sans Peter.
Gereja Kristen Pasundan.
Sudah lengkap ya Pak Pendeta, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Ada Cak Sunanto, Ketua Umum Pemuda Muhammadiyah.
Selamat malam Cak Nanto, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Mas Al Sastro, budayawan Nahdlatul.

terima kasih mas al sastro sudah hadir di studio pada malam hari ini
Sebelum kita memulai dialog, mungkin saya mau mengucapkan selamat Natal terlebih dahulu.
Kepada Pak Pendeta Peter sudah mau meluangkan waktu.
Di tengah keriuhan dan juga perayaan Natal.
Mau datang ke sini untuk berbagi cerita dan juga berdialog bersama.
Dengan kita merayakan malam Natal pada hari ini ya.
Ya, selalu menyenangkan dapat ucapan seperti itu.
Di tengah narasi seperti ini ya.
Di tengah narasi yang selama setahun terakhir ini.
Kita kan sudah lelah sebetulnya ya.
Dengan tensi politik yang
Cukup memanas pada tahun pemilu selama satu tahun ini.
Kemudian di mana ujaran kebencian itu sempat berada di mana-mana.
Kemudian membelah masyarakat melalui politik identitas.
Arti Natal di tengah situasi seperti ini apa sih sebetulnya, Pak Pendeta?
Saya merujuk aja ke tema besar PGI dan KWI tahun ini.
Bahwa Natal adalah momentum untuk gereja-gereja.
Menjadikan dirinya sahabat bagi orang lain, sahabat bagi semua orang.
Diakui memang bahwa tahun ini luar biasa irisannya ya.
Dan di beberapa kalangan gereja pun tidak bisa dipungkiri.
Hal ini memang mempengaruhi kehidupan bergereja secara umum.
Tetapi bersyukur bahwa momentum Natal kali ini menjadi kesempatan baik.
Untuk gereja menyadari bahwa panggilan utama gereja adalah untuk menghadirkan.
Touching-touching sentuhan yang mendatangkan perdamaian.
Yang mendatangkan persahabatan satu dengan yang lain.
Oleh karenanya tema besar tahun ini adalah gereja yang menjadi sahabat bagi semua orang.
Untuk berusaha untuk mengkonter narasi yang luar biasa satu tahun ini terjadi.
Di konteks perpolitikan kita saya pikir.
Berarti sebetulnya juga merasakan ya bahwa ada suasana kurang nyaman dalam kehidupan berbangsa kita.
Selama satu tahun ini dan puncaknya kemarin-kemarin ini pada saat pemilu memang ada suasana kurang nyaman.
Saya pikir tidak bisa dipungkiri itu ya, buat saudara-saudara di kalangan minoritas.
Hal-hal ini memang terjadi dan beberapa kali momentum-momentum tertentu memang dirasakan langsung begitu ya.
Tapi bersyukur bahwa tahun ini menjadi momentum baik menurut saya.
PGI dan KWI mengarahkan tema besar supaya lalu kita tetap kembali kepada track kita.
Untuk terus menghadirkan sentuhan-sentuhan yang mendatangkan apa?
Narasi narasi rekonsiliasi satu dengan yang lain.
Oke, Cak Nanto, bagaimana narasi-narasi rekonsiliasi bahwa memang dirasakan oleh tadi.
Sudah disampaikan oleh Pak Pendeta, ada suasana kurang nyaman sebetulnya.

Saya sangat bersyukur bahwa perayaan Natal ini damai dan saya ucapkan selamat dalam konteks keyakinannya.
Tapi bagi kami bahwa konsensus kata selamat itu tidak perlu diperdebatkan terus.
Karena narasi apakah kita melakukan boleh atau tidak sudah terlalu lama.
Saya yang paling penting adalah bahwa kita.
Mau mengucapkan selamat atau tidak, itu kita tetap bersaudara.
Karena jangan sampai mengurangi setiap orang.
Karena ini toleransi. Toleransi itu jangan sampai mengurangi keimanan seseorang.
Dan ucapan selamat seseorang belum tentu menambah keimanan orang lain juga.
Jadi jangan diperdebatkan hal hal seperti itu.
Dan bagi kami Muhammadiyah itu sudah selesai.
Jadi kami tetap bersaudara walaupun putusan fatwanya bahwa kami.
Tidak dianjurkan untuk mengucapkan selamat.
Toleransi itu tidak, menurut saya keyakinan kami bahwa kami tidak harus ikut gaya.
Tapi menurut keyakinan kami tetap kami saudara. Yang paling penting tidak memaksakan kehendak.
Dan melakukan kekerasan karena perbedaan-perbedaan.
Kita kan pernah terjadi bahwa setiap perayaan ada aktivitas yang dilakukan oleh sebagian orang.
Yang merasa lebih beriman dan meyakini bahwa itu salah sehingga melakukan kekerasan.
Itu saya kira itu sudah berlebihan terhadap keyakinan keimanannya.
Dan itu tidak boleh dalam konses kenegaraan.
Apalagi saat ini kita diatur dalam satu payung negara yang damai dan sangat toleran.
Dan saya kira berikan kesempatan melaksanakan keyakinannya dengan damai.
Dan kami pimpinan pusat merasa mengawal itu semua tanpa harus mengatakan bahwa kami harus melebur terhadap.
Cara-cara beragama teman-teman.
Ini kan narasi dua orang ini sepertinya sangat dewasa, sangat damai, sangat memperlihatkan kerukunan, toleransi beragama.
Meskipun satu tahun belakangan ini kita sebetulnya masyarakat mungkin merasa tidak nyaman dengan pembelahan, intoleransi yang cukup tinggi.
Bagaimana Anda melihatnya?
Masyarakat itu terbelah juga kok, Mbak, sebetulnya.
Yang ramai itu di medsos, berdebat ini itu.
Saya itu setiap hari hampir keliling ke daerah-daerah ke bawah.
Yang kedua, bahwa perdebatan seperti ini sudah bertahun-tahun berlangsung, kok nggak bosen-bosen.
Saya itu bingungnya situ.
Mbok sekarang ini kita mulai.
Yang boleh ya alasannya begitu.
Ada ayatnya, ada hadisnya, ada argumentasinya.
Ya nggak boleh juga berangkat dari ayat, dari hadis.
Sudahlah sekarang kita milih.
Yang boleh ya ayo ngelakoni, kita ngucapkan selamat.
Yang tidak boleh ya sudah.
Karena Anda tidak boleh ya jangan rame, jangan ribut, jangan recokin gitu loh.
kan fun fun saja
Fun saja. Iya. Nah,
Kayak tadi yang boleh oke silahkan.
PBNU misalnya bilang bahwa oke, ucapan selamat Natal.
Sejauh itu tidak mengganggu ritual formal.
Dan tidak menyampurkan persoalan-persoalan yang sifatnya akidah dari masing-masing agama.
Bahwa ucapan selamat ini hanya terkait dengan persoalan muamalah.
Persoalan muasyaroh antar sesama warga bangsa, antar sesama manusia sebagai bagian dari warga bangsa Indonesia.
Nggak ada urusannya dengan akidah.
Ini yang meyakini boleh.
Ya sudah, itu kita jalankan saja.
Tidak perlu diperluas, tidak perlu dibesar-besarkan.
Ya masa berdebat begini setiap tahun debat.
Kok nggak bosen-bosen loh saya itu.
Oke, tapi sebetulnya kalau kita kembali lagi ke perayaan Natal.
Ini tuh hanya khusus atau eksklusif hanya untuk umat Kristiani saja?
Atau memberikan pesan dan juga arti kepada saudara sebangsa dan juga setanah air sih?
Saya merasa perlu untuk menyampaikan kenapa lalu PGI dan KWI.
Mengangkat teks itu yang lalu dijadikan tema besar.
Apa, hiduplah menjadi sahabat bagi semua orang.
Kalau saya mengacu ke teks Yohanes pasal 15 ayat 13 dan 14 yang dipakai.
Lalu ketika saya lalu berusaha untuk merefers ke konteks history teks kenapa lalu Yohanes menuliskan itu.
Menarik bahwa dalam perjumpaan Yohanes dengan beberapa orang-orang di antara mereka.
Memang sudah mulai bermunculan potensi perpecahan.
Jadi Gus memang bicara soal narasi-narasi perpecahan.
Narasi-narasi intoleran sebenarnya sangat bukan baru saat ini saja.
Sudah terjadi luar biasa lama.
Tapi yang menarik, bagaimana lalu Yesus mengkonter cerita itu dengan sebuah sentuhan bahwa.
Kamu harus menjadi sahabat dengan semua orang ketika lalu semua orang berusaha untuk menjatuhkan kamu. Begitu.
Begitu banyak orang yang berusaha untuk menjatuhkan Yesus dan kelompoknya ketika itu.
Lalu narasi yang mau diangkat dari teks itu, Fania.
Adalah hiduplah menjadi sahabat semua orang.
Dengan demikian orang akan mengetahui bagaimana sentuhan baik kita terhadap mereka.
Menurut saya pesan pentingnya dari tema besar itu adalah jelas.
Gereja tidak boleh eksklusif terhadap dirinya.
Gereja bahkan kalau misalkan kita kembali ke tema besarnya.
Gereja bukan hanya menjadi sahabat bagi sesama manusia, Van, menurut saya.
Gereja harus menjadi sahabat bagi sesama ciptaan.
Kita respect terhadap berbagai macam.
Ciptaan Tuhan yang lain dan di dalamnya kita harus mengakomodir mereka juga. Gitu.
Supaya lalu tidak antroposentris, karena ketika semua antroposentris maka ini yang terjadi sekarang.
Semua hanya untuk mengedepankan kepentingan-kepentingan manusia begitu.
Jadi jelas saya pikir narasinya Natal jelas inklusif buat semua orang.
Bukan hanya manusia, bahkan buat semua ciptaan Tuhan.
Cananto, Anda melihatnya bahwa sama nggak sih bahwa sebetulnya semua itu menjadi sahabat gitu?
Apa pun agamanya itu semuanya sama.
Jadi saling menghormati saja.
Antara satu dengan yang lainnya atau seperti itu ya?
Kita memang diajarkan bahwa ini kan ciptaan Tuhan semua.
Jadi tidak boleh apa.
Apa ini perbedaan keyakinan dan tidak boleh dipaksakan.
Setiap orang kalau saya memaksakan kehendaknya kan nggak mungkin juga.
Ini bukan tugas kita untuk meyakini setiap orang.
Tapi menurut saya perayaan seperti itu harus berdampak kepada semua orang.
Jadi tidak, misalnya hari raya Lebaran.
Lebaran juga harus berdampak kepada semua orang.
Jadi perayaan-perayaan yang dilakukan.
Selama keagamaan itu tujuannya adalah pengikat antara satu sama lain sebagai manusia.
Karena kita tidak pernah menginginkan satu perbedaan yang sangat apa.
Karena memang kita dilahirkan berbeda.
Tapi perbedaan itu jangan dijadikan alasan untuk malah menjauhkan satu sama lain.
Itu konsepsi ajaran yang relung, yang dari hati yang diajarkan oleh setiap orang.
Problem terbesarnya adalah kalau kita selalu berpikir tech tapi tidak melihat konteksnya.
Tidak.
Kita menganggap bahwa tag itu harus dilakukan dan bermusuhan ketika berhadapan.
Itu yang nggak boleh.
Kami meyakini bahwa ajaran dan nilai agama yang kami anut benar.
Dan bagaimana kebenaran itu menjadi satu sumbangsi persaudaraan.
Mendapat berkah dan manfaat bagi orang lain.
Itu harus diajarkan.
Dan teman-teman saudara kita yang saat ini merayakan Mas Kristiani.
Ya saya kira kita tidak perlu.
Saya meyakini bahwa mereka tidak diucapkan tidak akan mengganggu.
Dan kami tidak mengucapkan.
Kami khawatir misalnya harus diamini gitu loh, Mbak.
Bahwa narasi yang dibangun bahwa kalau kita tidak mengucapkan tidak toleran. Ya.
Itu yang nggak boleh.
Jadi saya kira harus kita biasakan.
Karena perdebatan itu sudah terlalu lama.
Harus dihentikan perdebatan begitu.
Kita hidup dan kita rayakan bersama dan damai dengan untuk semuanya.
Mas Sastro, tingkat toleransi masyarakat Indonesia itu sebetulnya seperti apa sih kalau Anda lihat selama ini gitu loh?
Apakah memang sudah sangat bagus sekali atau memang harus diperbaiki atau seperti apa sih?
Sebetulnya secara historis antropologis kita itu punya karakter toleran, Mbak.
Dari dulu itu sudah zaman sebelumnya itu.
Hindu Buddha di tempat lain berantem sampai sini rukun.
Sunni Syiah di tempat asalnya berantem berabad-abad sampai sini rukun.
Hinayana Mahayana tempat aslinya berantem sampai sini rukun.
Meskipun tidak bisa dipungkiri awalnya ada konflik.
Jadi kita ini kayaknya secara sunatullah bangsa Nusantara ini sudah diciptakan memang bangsa yang beragam.
Dan dengan keadaan beragam ini, maka ada kemampuan self defense mechanism untuk menjaga toleransi dengan yang lainnya ini.
Wong kita lahir pecetet ke dunia ini sudah menghadapi kenyataan yang berbeda.
Etnis beda, agama beda, kultur beda, tradisi beda.
Nah, kalau kita nggak toleran ya susah kita hidup.
Nah, ini yang secara built-in membentuk kesadaran masyarakat Nusantara.
Tapi akhir-akhir ini situasi yang sudah tertata, terbangun secara antropologis, sosiologis begitu.
Mulai ada yang mau untuk memilah-milah, mengkotak-kotak gitu ya.
Oke, tadi kan Anda udah mengatakan ya bahwa sebetulnya masyarakat kita tuh toleran.
Tapi apakah masih ada problem-problem intoleransi di masyarakat kita?
Kita akan bahas nanti pada segmen berikutnya, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Mas Sastro, tadi sebelumnya kita udah bahas ya.
Anda menyebutkan bahwa soal toleran sebetulnya masyarakat kita itu cukup toleran.
Tapi ada nggak sih sebetulnya problem-problem intoleransi di masyarakat kita ini dalam kehidupan beragama?
Ya banyak, Mbak.
Apa aja mas?
Ini terjadi karena orang salah paham.
Kemudian dikasih paham yang salah.
Akhirnya dia salah memahami agama.
Karena tidak sesuai dengan konteks realitas dan lain sebagainya.
Kemudian dikasih paham yang salah.
Ini yang menghilangkan akhirnya spirit nilai.
Ajaran dari agama itu sendiri yang secara universalnya.
Sehingga tatanan realitas sosial ini.
Kadang menjadi konflik.
Karena kesalahan dalam memahami agama itu sendiri.
Tapi problem-problem realnya itu ada nggak ya?
Yang misalnya Anda lihat, perhatikan di masyarakat.
Ya banyak lah, Mbak.
Orang tiba-tiba mau beribadah tidak boleh.
Alasan nggak ada izin lah, nggak ada apa.
Katanya ini kan sudah ada konsensus untuk tidak ibadah.
Nah, pertanyaan saya, konsensus kalau ternyata melanggar konstitusi itu apakah diperbolehkan?
Sama dengan kita bikin konsensus dengan Mas Nanto.
Mempersekusi orang lain.
Nah, itu apakah boleh?
Konsensus ini kan dasarnya harus juga pada konstitusi yang kita sepakati.
Pak Pendeta.
Merasakan nggak sih sebetulnya problem-problem intoleransi tadi yang disebutkan oleh Mas Astro?
Gua memotret aja data Setara Institute beberapa waktu lalu.
3 minggu yang lalu mereka konferensi pers menyatakan datanya yang buat saya cukup menakutkan.
Tahun, 12 tahun, Mas.
Range 12 tahun.
Jawa Barat case-nya.
Dan itu cukup menakutkan, semuanya berbicara tentang.
Kasus intoleransi ya.
Ya, semuanya tentang hal pelanggaran kebebasan beragama.
Di Jawa Barat saja, Van. Itu cukup menakutkan.
Di DKI urutan kedua cukup jauh, 293 case.
Semuanya tentang masih sama tentang hal pelanggaran kebebasan beragama.
Di Jawa Timur 270-an. Jadi cukup menakutkan.
Dalam kurun waktu 12 tahun, 1000 kasus hal pelanggaran kebebasan beragama buat saya.
Case ini sudah.
Kita mau bicara angka berapa lagi, Van?
Betapa narasi-narasi intoleransi ini masih menjadi PR besar bagi kita. Begitu. Dan
Dan ini yang lalu menjadi salah satu rekomendasi nanti di akhir percakapan.
Saya pikir baik untuk lalu kita bisa.
Apa sih sebetulnya yang menjadi pemicunya, siapa pelakunya itu?
Siapa kira-kira kalau dari kacamata Mas Sastro dulu, mungkin nanti saya ke Cak Nanto gitu.
Ya, yang menjadi pemicunya ya banyak, Mbak.
Satu, kedangkalan beragama.
Kedua, hilangnya wisdom dalam beragama.
Karena Indonesia ini cukup luas, Indonesia ini cukup beragam.
Perlu kelapangan, perlu kedalaman dalam mempraktekkan cara-cara kita beragama.
Bahwa dalam memahami teologi, dalam memahami akidah itu udah nggak bisa diganggu gugat.
Tetapi dalam mengimplementasikan akidah, mengimplementasikan syariat, mengimplementasikan ajaran.
Di tengah masyarakat yang beragam ini perlu kearifan, kedalaman batin, kedalaman jiwa.
Kelapangan dada untuk menerima kenyataan ini, hidup bertetangga berbeda dengan yang lainnya.
Agama tanpa wisdom, tanpa kearifan, jadi sempit, Mbak, sehingga mudah dipecah belah.
Oke, Cananto, ada kedangkalan beragama yang menjadi salah satu pemicunya tadi yang disebutkan oleh Mas Sastro.
Sehingga kalau nggak misalnya beragama menggunakan wisdom, itu agama akan menjadi pemecah belah.
Alat pemecah belah. Anda menyadari itu juga nggak sih bahwa itu menjadi salah satu problem intoleransi di negara ini?
Ya, salah satunya itu. Yang kedua pasti ada situasi politik.
Jadi nilai agama dibarengin dengan politik itu akan malah menambah kekisruhan ideologi dan semakin akut persoalan ideologi.
Karena menyambungkan satu ideologi dengan yang lain pasti tidak ketemu.
Jadi ini yang.
Seharusnya dilakukan dan hadirnya negara, bagaimana negara hadir dalam konteks memberikan kesempatan, memberikan kenyamanan dalam mengekspresikan nilai keagamaan kita masing-masing.
Tidak harus sama teman non muslim, di antara kita aja.
Ini itu persoalan intoleransinya sangat tinggi loh.
Bahkan mungkin akan lebih parah gitu.
Jadi ini ke depan yang paling memungkinkan kita antara satu sama lain bahwa jangan dibatkan ideologi itu.
Dengan urusan-urusan yang sifatnya dunia.
Dunia maksud saya kalau ada dunia kita.
Ada dialognya.
Kalau dialog antar ideologi itu kan ya kita salah hanya satu tahu sama tahu gitu loh.
Tapi kalau ideologi kehidupan muamalah itu kan perdebatan konsensus politik, kekuasaan, perebutan kekuasaan yang di mana itu akan membenturkan kepada nilai dan dimasukkan kepada perbedaan ideologi yang saya kira semakin aktif. Itu problem. Problemnya ya.
Sebetulnya teman-teman umat Kristiani itu merasakannya bagaimana sih?
Merasakan gelisah, merasakan kemudian ketidaknyamanan dalam melakukan kegiatan keagamaan karena banyak problem-problem intoleransi sehingga ada banyak-banyak case tadi sampai ratusan case yang Anda sebutkan tadi.
Bagaimana sih sebetulnya?
Intensitas yang tinggi saya pikir cukup membantu kami jadi mulai terbiasa dengan pressure seperti itu, Pak.
Nggak bisa dipungkiri menurut saya ya.
Sudah terbiasa gitu.
Bahwa ada ketakutan, bayangkan ya.
Case apa kasus penutupan gereja, mereka yang sedang asik beribadah dan segala macam begitu ya.
Hal-hal yang berkaitan dengan pelanggaran kebebasan beragama begitu luar biasa banyak.
Saya pikir kita harus mengakui bahwa intensitas yang cukup tinggi membuat kami jadi terbiasa dengan itu.
Ketakutan itu ada.
Saya memotret beberapa psikis jemaat yang merasakan ketika mau ibadah Natal hari ini aja, Mas.
Minimal paranoid itu muncul ketika maaf aparat sudah mulai banyak di depan.
Di depan gedung gereja kami.
Itu kan narasi menurut saya cukup menakutkan.
Gue mau ibadah, bro.
Gitu, gue mau ibadah.
Masa harus sampai dijaga oleh aparat bersenjata gitu kan.
Berarti ini saya mau menunjukkan satu tadi yang sudah disebutkan oleh Pak Pendeta.
Berarti apa yang disampaikan oleh salah satu pengamat politik dalam Twitternya itu berarti memang nyata seperti ini.
Ini kita baca bersama ya di layar.
Twitter dari Burhanuddin Muhtadi.
Izin mendirikan tempat ibadah.
Memang kenyataannya seperti itu.
Bahwa memang sindiran ini ataupun pernyataan ini merupakan ekspresi kejadian yang sebenarnya sebetulnya.
Yang terjadi di masyarakat pada saat terhadap teman-teman Christian.
Memang seperti itu?
Kalau mau buka data, Van.
Kalau mau buka data.
Gereja yang diberikan akses untuk mendirikan bangunannya sangat sangat terbatas begitu.
Memang ada beberapa catatan apa yang berkaitan dengan ketentuan dan syarat pendirian rumah ibadah.
Tetapi memang harus diakui bahwa akses untuk dapat memiliki itu saja.
Dan saya pikir ya sekali lagi.
Bukan lalu jadi skeptis, tapi karena intensitas yang tinggi lalu kami juga cukup terbiasa dengan hal ini.
Tapi lalu upaya untuk terus membongkar narasi itu saya pikir tidak kurang.
Kami gereja yang hadir di tengah konteks Jawa Barat, sadar persis dengan pressure seperti itu.
Sadar persis dengan tantangan seperti itu.
Kami berusaha untuk terus membangun jejaring.
Kami berusaha untuk buat kegiatan-kegiatan lintas iman rutin setiap tahun.
Untuk menghancurkan, meluluh lantahkan narasi-narasi yang menyekat luar biasa seperti itu.
Oke, Mas Sastro, memang realitanya seperti itu ya.
Bahwa untuk mendirikan tempat ibadah saja sulit gitu.
Maksudnya sampai ada tadi pernyataan.
Saya itu sering merasa sedih dan malu.
Orang mau beribadah aja kok susahnya begitu. Ya.
Saya kadang sampai pikiran nakal saya itu berpikir.
Nabi aja dulu.
Pernah mempersilahkan di satu sudut ruangan serambi masjid.
Untuk dijadikan tempat ibadah agama lain ketika bertamu di tempat beliau.
Demikian juga para khalifah pernah mempersilahkan orang untuk beribadah.
Ini di zaman sekarang kok mau mendirikan tempat ibadah susah.
Setahu saya orang yang melarang orang beribadah itu orang yang tidak beragama.
Sehingga dia mestinya kalau orang itu beragama lihat orang lain beribadah kan seneng.
Dia orang baik.
Berarti dia orang bertuhan.
Mau mendekatkan diri pada Tuhan, itu loh.
Maka ini kadang saya secara pribadi, Mbak.
Sering merasa gelisah.
Sering merasa sedih ketika ada kabar.
Saudara kita yang susah beribadah.
Saudara kita yang susah membangun tempat ibadah.
Kalau itu terjadi.
Nanti orang Islam kalau membangun tempat ibadah susah kayak apa ya?
Bayangan saya seperti itu, Mbak.
Saya merasakan diri saya sendiri.
Kalau suatu saat.
Saya mau bangun musola.
Izin ke mana-mana susah.
Mau izin ke Gusti Allah nggak tahu gimana caranya.
Salah satu bentuk kedangkalan beragama yang tadi Anda sebutkan ya.
Kedangkalan beragama dan hilangnya sikap wise.
Narasi seperti ini menurut saya, kalau saya boleh.
Harus tinggi intensitasnya.
Karena lawan kita itu kedangkalan paradigma mereka yang baca teks di permukaan saja.
Dan itu cukup banyak.
Jadi saya pikir narasi-narasi ini harus sangat banyak.
Karena itu yang bisa mengedukasi mereka.
Supaya lalu mereka sadar persis bahwa ini menjadi hal yang.
Tantangannya memang karena bagaimana cara berkomunikasi.
Pertama, sekali lagi saya selalu berharap bahwa ada kehadiran negara dalam konteks.
Bukan mengintervensi nilai ideologi keagamaannya.
Tapi relasi hubungan untuk kemanusiaannya itu harus hadir.
Menjadi penjembatan lah.
Makanya kenapa kita rukun, harmoni di sini.
Karena ada jembatan sosial kenegaraan yang saya kira menjadi sangat penting.
Kalau dialog antar kita memahami di antara umat Islam dan umat itu kan sudah sering.
Tapi problemnya bagaimana di.
Ini informasi tidak nyampe ke relung komunikasi di.
Komunikasi dan aturan main yang harus diikuti sama satu sama lain.
Saya kira itu harus dilakukan.
Tapi menurut Cak Nanto pemerintah di sini bagaimana?
Sudah bisa mengambil alih atau sudah bisa menangani?
Atau kemudian masyarakat sipil tidak bisa dikendalikan atau gimana sih, Cananto?
Kalau saya melihat bahwa kadang-kadang di luar batas juga pemerintah mengintervensi nilai keagamaan.
Bukan mengatur antar relasi hubungan.
Malah mengaturnya nilai bagaimana ideologi keagamaan.
Seharusnya tidak ikut campur kalau di situ.
Yang diatur adalah bagaimana relasi hubungan satu sama lain.
Misalnya konflik keagamaan.
Mekanismenya kan sudah diatur.
Mendirikan gereja itu mekanismenya ada loh.
Tempat ibadah semuanya ada.
Mekanismenya seperti apa?
Apakah prosedur ini seperti apa?
Perlu ada penjelasan.
Itulah gunanya adanya mediator negara dalam konteks melakukan pendekatan.
Kenapa dia ini sudah berhak mendirikan ibadah?
Karena ini jumlahnya misalnya sudah ada.
Kaukusnya sudah ada.
Saya kira kalau sudah dibangun seperti itu tidak ada lagi.
Orang beribadah misalnya.
Kan semakin orang, bentar, Mbak, semakin orang dilarang, maka semakin kucing-kucingan.
Masa beribadah kucing-kucingan? Kan aneh.
Artinya Mas Sastro, kalau menurut Anda ini pemerintah yang tidak tegas.
Atau kemudian salahnya siapa nih?
Ormas-ormas agama lain yang kemudian tidak ditertibkan oleh pemerintah.
Atau seperti apa sih?
Pemerintah itu kerjaannya banyak banget ya, Mbak.
Kalau semuanya diatur di.
Tapi kan mendirikan tempat ibadah itu kan hak azazi.
Di samping Mas Nanto, saya setuju pemerintah harus menjadi wasit yang adil.
Penegak aturan yang adil.
Tetapi prakarsa sosial masyarakat komunitas ini juga penting.
Sehingga kalau prakarsa-prakarsa komunitas, interaksi, integrasi, pemahaman antar masyarakat ini sudah tercipta.
Oh, kamu berapa 40 orang.
Mestinya nggak sah loh ya mendirikan ibadah.
Tapi demi kebaikan supaya kamu bisa.
Ya udah tak izinin.
Kalau ada begitu kan juga enak.
Ini menjadi faktor yang penting juga.
Ini kok 5 orang mau mendirikan ibadah?
Lu, gerejaku jauh ya, Mas.
Kalau saya ini ke sana karena ini ada aturan agama saya begini.
Oh gitu ya.
Ya sudah kalau begitu mendirikan.
Ini yang saya maksud prakarsa komunitas.
Sehingga negara pun akan menjadi mafhum dengan situasi seperti ini.
Prakarsa komunitas selama ini dari ormas-ormas Islam.
Seperti Muhammadiyah, kemudian dari NU sudah ikut memprakarsai itu atau gimana?
Tingkat kesadarannya seperti apa?
Ya sudah, dalam sekup-sekup tertentu NU.
Muhammadiyah ini kurang teriak kenceng apalagi soal itu.
Kalau kita kayaknya sudah selesai lah.
Tapi kan ini kadang ada kelompok-kelompok lain yang kemudian gitu ya membuat destruksi destruksi memperkeruh ini.
Ini yang saya sebut.
Ini yang perlu diajak omong, dipahamkan.
Jadi memahamkan orang yang salah paham itu tadi.
Ini yang saya sebut prakarsa komunitas ini penting.
Jadi supaya untuk ini tadi loh.
Apa yang dilakukan hukum pemerintah ini tidak saklek begitu.
Kalau sudah ada understanding, ada kearifan.
Oke, 5 orang di sini karena dia ada kebutuhan khusus, ada keinginan khusus.
Daripada dia susah-susah kok kayaknya jauh.
Udah Kang, dirikan aja di sini ya.
Berarti harus ada pendekatan psikologis, pendekatan.
Jadi itu yang saya
Jadi jangan menggunakan tindakan-tindakan represif.
Itu tugas kita ini menjaga Taman Sari.
Bukan merubah mawar menjadi melati.
Karena itu kerjaan Tuhan.
Tugas kita adalah menjaga mawar, melati, kenanga, Kamboja bisa hidup rukun dalam Taman Sari.
Dan berbunga sebanyak-banyaknya.
Supaya keindahan dan keharumannya bisa dinikmati.
Jadi tumbuh dan berkembang bersama Pak Pendeta.
Melihat pemerintah ini sudah tegas atau gimana sih sebetulnya?
Atau kurang pendekatan persaudaraannya, pendekatan psikologisnya gitu?
Upaya pemerintah untuk segera membuat undang-undang perlindungan umat beragama dan kepercayaan.
Saya pikir kalau frame itu belum selesai, maka potensi, kalau potensi saya pikir kita tidak bisa bendung ya.
Tapi akses untuk mereka yang berada dalam konteks tadi tidak akan pernah selesai.
Jadi saya pikir rekomendasi yang terus didorong dan digaungkan beberapa kawan-kawan jaringan adalah.
Supaya secepatnya mendorong undang-undang perlindungan umat beragama dan kepercayaan.
itu poin penting yang saya pikir harus di garis bawahi di belakang
Kepercayaan karena mereka punya hak yang sama untuk mengakses dan menjauhkan upaya-upaya diskriminatif terhadap golongan dan komunitas mereka.
Saya pikir itu poin penting, Van.
Satu poin pentingnya adalah mendorong undang-undang perlindungan kehidupan beragama Dan kepercayaan. dan kepercayaan.
Oke, setelah ini kita akan bahas bagaimana sebetulnya merawat kemajemukan dalam umat beragama tahun mendatang.
Karena tahun mendatang juga tahun politik.
Jadi harus lebih diwaspadai lagi. Kita akan membahasnya setelah ini.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Demokrasi. Nah, kita sudah hampir selesai nih, udah di ujung. Nah, ini kan pada
Perayaan malam Natal pada
Bagaimana sih sebetulnya untuk
Merawat kemajemukan dalam berbangsa selama tahun-tahun ke depan.
apalagi tahun depan itu merupakan pilkada dua ribu dua puluh
Dan masyarakat sudah lelah sebetulnya.
Dari 2 tahun belakangan ini sangat dikuras energinya ya.
Mungkin dari Pak Pendeta terlebih dahulu, bagaimana sebetulnya? Dari upaya.
Dari upaya yang sejauh ini kami dan kawan-kawan di jaringan lakukan.
Ketika kita berusaha untuk meng-create event ajang forum diskusi lintas iman.
Nggak ada yang lain.
Karena hanya itu yang paling memungkinkan sampai sehingga lalu mereka yang ikut ambil bagian di dalamnya mereka kembali.
Dan lalu menarasikan itu ke lingkungan mereka masing-masing, Van.
Jadi tidak ada, saya pikir bicara toleransi.
Lu nggak buat event, lu nggak buat ajang untuk menciptakan forum dialog lintas iman.
Buat gua itu jauh banget.
Oke, Anda kan sebagai tokoh muda Kristiani, Cak Nanto juga tokoh muda Muhammadiyah.
Mas Sastro tokoh muda NU, tokoh yang pernah muda.
Nah, itu mungkin ada formula khususnya nggak sih sebetulnya untuk bagaimana merawat kemajemukan?
Mungkin lebih spesifik selain dialog-dialog kan sebetulnya sudah sering dilakukan ya oleh para tokoh senior gitu, ada nggak?
Mas Pak Pendeta mungkin.
Ya, saya pikir beberapa kali narasi anak-anak muda ini memang kita harus masuk dengan segmentasi mereka.
Sekarang banyak literasi literasi dan apa.
Kegiatan-kegiatan keagamaan yang dikemas masih dengan cara-cara yang apa?
Kita harus akui perkembangan sekarang ada dalam level tertentu.
Sehingga ketika kita bicara soal segmentasi pemuda.
Maka kita harus menggunakan media-media yang bisa dijangkau oleh mereka begitu ya.
Jadi saya pikir untuk menjangkau generasi pemuda sehingga mereka.
Tercerahkan terhadap hal hal berkaitan dengan toleransi ini.
Memang harus masuk ke lini segmentasi pemuda. Nggak ada yang lain menurut saya.
Harapannya ke depannya tahun depan, tahun pilkada tidak ada lagi politik identitas.
Tidak ada lagi pembelahan di masyarakat gitu.
Kalau dari ini perspektif saya pribadi. Kalau dari pengalaman terakhir tahun ini.
Ya, bahwa kita punya ekspektasi bahwa.
Disparitas soal perpecahan politik di tahun ini tidak terjadi.
Saya pikir oke lah kita punya ekspektasi dan harapan itu.
Tapi saya pikir potensi itu masih terlalu besar dan masih menjadi pekerjaan rumah kita bersama yang.
saya pikir perlu untuk terus kita

oke saya pikir perlu untuk terus kita

oke saya pikir perlu untuk terus kita

Cak Nanto sebagai tokoh muda Muhammadiyah nih.
Bagaimana merawat kemajemukan tahun depan tahun pilkada.
Harapannya tidak terbelah lagi, toleransi beragama semakin tinggi, gimana nih, Cak?
Jadi konsepsi dialog memang harus terus digalakkan.
Jadi tingkat dialog yang harus di narasinya harus terus menerus di kita galakkan.
Pertama itu. Yang kedua, kami selalu berupaya bagaimana orang itu.
Tercerahkan dengan tahu sebenarnya misalnya kehidupan teman-teman.
Listriani seperti apa.
Kristiani tahu tentang kehidupan agama saya apa.
Cara beragama saya.
Jadi bagaimana nanti komunitas-komunitas itu saling bertukar.
Tidak hanya diskusi, tapi bagaimana kita praktekkan.
Bagaimana satu sama lain tahu.
Tanpa harus merubah keyakinan, biarkan tanpa memaksakan perubahan keyakinannya.
Apalagi di itu yang kami programkan selama ini.
Nanti ke depan 2020 kami berupaya orang kader-kader muda Muhammadiyah harus terbuka pikirannya.
Dari pengalaman kami berjejaring kegiatan-kegiatan narasi lintas iman.
Satu-satunya cara untuk memulihkan mereka yang punya paradigma sempit tadi adalah.
Mengajak mereka langsung bertemu dengan pengalaman-pengalaman tadi, Van.
Oke, saling bertukar.
Itu langsung memulihkan, itu langsung mencerahkan. Ini pengalaman pragmatis ya.
Mengajak mereka langsung bertemu dengan pengalaman-pengalaman.
sekali waktu kami kawan kawan hristiani datang ke ponpes ya
Kami kawan-kawan Kristiani datang ke Ponpes dan lalu bersama-sama bersama dengan mereka. Dan
Itu sangat memulihkan mereka.
Karena begini, jadi kita sekarang kehidupannya sudah sosial, sudah media sosial.
Kadang-kadang konstruksinya tidak tahu bahwa ajaran itu sebenarnya lahirnya dari mana, polanya seperti apa.
Apalagi itu yang harus dipahami, culture-nya seperti apa.
Sehingga menumbuhkan rasa keimanan lebih kuat dan mencintai sesama seorang.
Dan ke depan saya kira yang paling penting bahwa.
Polarisasi tentang pilkada itu.
Jangan disangkut pautkan terus menerus.
Kalau orang meyakini bahwa itu pilihan agamanya, nggak ada masalah.
Tapi dengan karena narasi pilihan itu menyangkut permusuhan untuk seseorang, itu yang tidak boleh.
Singkat saja harapannya bagaimana merawat kemajemukan.
Tahun depan juga masih tahun pilkada.
Harapannya gimana sih, Mas?
Tiga hal yang perlu dilakukan.
Satu, memperbanyak ruang-ruang perjumpaan.
Karena dengan intensitas perjumpaan yang tinggi.
Ada timbul understanding, kooperatif.
Menghilangkan salah paham yang sekarang ini sudah di frame oleh media.
Pikiran manusia di frame media.
Tapi begitu ada perjumpaan akan terjadi relasi dan interaksi.
Yang kedua adalah.
Mensosialisasikan dan mengeksplorasi best practice kehidupan bertoleransi.
Di suatu desa ada yang umat Kristen, umat Islam.
Di desa itu.
Tapi ada konsensus di situ.
Itu ada self defense mechanism yang ditata di situ.
Yang terakhir adalah dengan apa? Menarasikan agama dalam nilai-nilai yang lebih universal.
Penuh persaudaraan, sehingga bisa menjadi counter narasi terhadap agama-agama yang penuh kebencian itu.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Pada malam Natal, terutama Pak Pendeta Peter.
Terima kasih sudah meluangkan waktu yang harusnya mungkin beribadah, berkumpul bersama keluarga.
Mau berkumpul dan juga berdiskusi, berdialog bersama kami merajut persahabatan beragama.
Dan setelah ini akan ada epilog dari Mas Sastro, budayawan NU terkait dengan persahabatan dalam beragama.
Dan demikian tadi dialog kami dalam layar demokrasi.
Saksikan Layar Demokrasi hari-hari berikutnya.
Selamat malam, sampai jumpa dan selamat Natal.